Mungkin Bung Ali mungkin ada rencana hajatan ya.
Itu barangkali kan hubungan silaturahmi yang sudah terjalin selama ini.
Mungkin ada rencana hajatan ya, yang secara personal ingin disampaikan.
Itu yang saya pahami dan saya ketahui sudah dilaporkan begitu.
Bisa saja masalah barangkali mungkin menuju ke pilkada misalnya.
Bagaimana mendapatkan saran, tanggapan, nah itu kan baik. Ya, cuman itu.
Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.